Pada suatu ketika, jauh di dalam hutan ada sebuah kolam.
Itu adalah rumah bagi seekor penyu yang mimpinya hanya untuk bisa terbang.
Setiap waktu dia akan berpikir cara untuk mewujudkan mimpinya.
Ini adalah sebuah hutan yang sangat indah dengan beragam burung yang terbang di langit.
Mereka terus terbang dan hanya turun saat mereka haus.
Sang penyu selalu melihat mereka.
Dia berharap dan berhasrat untuk bisa terbang suatu saat nanti seperti burung-burung itu.
Oh, lihat betapa cantiknya burung burung itu.
Betapa senangnya mereka bisa melihat dunia dari atas sana.
Mereka dekat dengan awan.
Bisa bermain kapan pun juga.
Aku harap.
Aku bisa terbang.
Sang penyu terus dan terus menjadi resah.
Dia benar-benar ingin berada di atas sana.
Setiap hari berlalu, mimpinya untuk bisa terbang semakin besar.
Lalu suatu hari dia mempunyai ide.
Dia bergegas menemui burung bangkai dan memberitahu tentang idenya.
Sang burung bangkai sedang duduk di dekat pohon.
Burung bangkai, temanku.
Halo penyu, senang melihatmu.
Katakan, apa yang.
Membuatmu meninggalkan kolammu hari ini.
Temanku, kau adalah hewan terkuat di seluruh hutan ini.
Kau dapat terbang di atas langit.
Iya, kau benar.
Tapi aku penasaran, kenapa kau begitu baik kepadaku?
Dan kenapa kau bicara tentang terbang?
Penyu tidak dapat terbang, apa yang kau inginkan dariku?
Temanku, aku punya keinginan dan hanya kau yang bisa membantuku mewujudkannya.
Jadi sekarang tolong, katakan apa yang kau inginkan dan akan kulakukan semampuku.
Aku ingin terbang, aku ingin terbang ke langit dan melihat dunia di bawahku.
Tapi bagaimana mungkin kita butuh sayap untuk terbang?
Dan kau tahu kau tidak mempunyai sayap.
Itulah kenapa aku butuh kau.
Kau bisa membawaku ke sana dengan cakarmu dan setelah beberapa saat lepaskan aku.
Maka aku akan bisa terbang dan melihat dunia dari atas.
Tapi itu sangat berbahaya untukmu.
Jangan cemas, aku akan baik-baik saja.
Kau mau melakukan apa yang aku minta? Kumohon.
Baiklah, terserah kau saja.
Untuk mewujudkan harapannya, sang burung bangkai membawa sang penyu ke atas dengan cakarnya, lalu terbang.
Dia terbang dan terbang tinggi di langit.
Akhirnya, mimpi sang penyu untuk bisa terbang menjadi kenyataan.
Lihat itu, betapa indahnya dunia ini. Aku hampir bisa menyentuh awan-awan.
Tinggal sebentar lagi dan kau bisa melepaskan cakarmu dan aku akan terbang sepertimu.
Dengarlah, kau adalah seekor penyu.
Kau tidak akan bisa terbang.
Ini tidak benar.
Kau terlalu cemas.
Lepaskanlah cakarmu dan lihat aku terbang. Aku tidak apa-apa. Kau akan melihatnya.
Sang burung bangkai mencoba menjelaskan, tapi sang penyu tidak mendengarkan.
Akhirnya, sang burung bangkai terbang dan melepaskan cakarnya.
Seperti perkiraan, sang penyu pun akhirnya terjatuh.
Wow, aku bisa terbang. Ini hari terbaik.
Tidak, aku tidak terbang. Aku jatuh.
Teman, tolong aku, tangkap aku sebelum ke tanah.
Sang penyu berada di atas sana karena sang burung bangkai.
Tapi tanpa sayap, dia tidak dapat terbang. Dia jatuh ke tanah dengan hantaman.
Aku kesakitan. Apa yang telah kulakukan?
Burung bangkai telah memperingatkanku.
Tapi aku tidak mendengarkannya.
Aku beruntung mempunyai tempurung ini di punggungku.
Tanpa ini, mungkin ini hari terakhir dalam hidupku.
Sang penyu menyadari apa kesalahannya.
Dia sadar bahwa dia berbeda.
Dan seharusnya dia bahagia dengan apa yang dimiliki.
sang penyu mencoba mencoba
Dia kembali ke kolamnya dan hidup bahagia selamanya.
Kalian sudah lihat kan bagaimana sang penyu membayar kesalahannya?
Tapi apa ini artinya kita tidak boleh punya mimpi?
Tentu saja tidak.
Kau bisa bermimpi apa pun.
Tapi pilihlah mimpi yang bisa kau ikuti dan pilih dengan bijak.
Yang harus diingat adalah kita jangan membandingkan diri kita dan mencoba mengikuti apa yang dimiliki.
Oleh orang lain.
Kita semua berbeda dan itulah yang membuat kita istimewa.
Kita harus selalu bahagia dan bersyukur dengan apa yang kita punya.